Ya, di Pekalongan, Jawa Tengah, penyerahan barang seserahan pemirsa ini memang kita ketahui ya banyak sekali dari pengantin pria yang melibatkan puluhan warga karena banyaknya barang seserahan.
Ya betul, barang seserahan antara lain lengkap nih, berupa 2 sapi, 3 kambing, sepeda motor baru, 1 ton beras, 1 kuintal beras ketan, dan mahar, yakni emas 20 gram. Berikut informasinya.
Ada yang tak biasa dari pernikahan Muhammad Kusmantono dan Nisfatun Hasanah.
Jika biasanya seserahan pernikahan hanya dibawa keluarga dan kerabat dekat, lain lagi di pernikahan warga Dukuh Mendelun, Desa Lembang Gelun, Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah ini.
Penyerahan barang-barang seserahan melibatkan puluhan warga untuk mengantarkannya.
Barang seserahan berupa 2 ekor sapi, 3 ekor kambing, sebuah sepeda motor baru, 1 ton beras, 1 kuintal.

Penyerahan seserahan yang sempat menghebohkan dunia maya ini merupakan nazar dari ayah pengantin pria.
Nazar ini berawal saat Waryono bangkrut usai mencalonkan diri menjadi kepala desa dan gagal.
Punya cita-cita, 2012 saya mencalonkan diri menjadi kepala desa, itu gagal.
Terus sampai saya menjadi gembel, itu ya.
Terus alhamdulillah saya dikasih rezeki sama Yang Maha Kuasa.
Tak hanya membuat warga heboh, seserahan yang begitu banyak ini pun membuat pengantin wanita kaget.
Alhamdulillah senang sekali, bersyukur dengan acara ini.
Emangnya udah berapa lama, Mas, untuk menjalin hubungan?
Belum ada 1 tahun ya? Tahun.
belum ada satu tahun
tahun empat belas agustus
Kemarin waktu sasaran bawa sapi kayak gitu, Mbak? Kaget nggak?
Tapi ada rencana.
Selain seserahan yang sangat banyak, pernikahan Kusmantono dan Nisfatun dilengkapi dengan hiburan wayang kulit.
Waryono mengaku pernikahan anaknya menghabiskan uang sekitar 200 juta.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.